Inilah detik-detik terjadinya kecelakaan maut di lampu merah exit tol Bawen, Kabupaten Semarang, Sabtu malam.
Kecelakaan maut melibatkan satu truk tronton, 4 mobil, dan 9 sepeda motor.
Kejadian bermula saat truk tronton yang dikemudikan oleh Agus Rianto, warga Klepu, Pacitan, Jawa Timur.
Melaju dari arah Semarang menuju Solo.
Sesampainya di lokasi kejadian yang merupakan jalan turunan, truk yang diduga mengalami remblong melaju dengan kencang.
Meski sempat memberikan peringatan kepada pengemudi lain dengan membunyikan klakson panjang.
Karena kondisi lampu banyak kendaraan di depan truk yang sedang berhenti.
Akibatnya, kecelakaan beruntun pun tak terhindarkan.
Dalam musibah ini, 4 korban meninggal dunia.
Tiga orang meninggal di lokasi kejadian, sementara satu meninggal setelah dirawat di rumah sakit.
Akibat kecelakaan juga terdapat 7 korban luka berat dan 11 korban luka ringan.
Kemudian saya mendapatkan informasi bahwa tadi di awal ada 3 orang meninggal.
Ternyata ada bertambah satu meninggal di rumah sakit.
Jadi total yang meninggal ada 4 orang.
Pasca kejadian, sopir dan kernet truk langsung diamankan untuk dimintai keterangan di kantor Satuan Lalu Lintas Ambarawa.
Pasca kecelakaan, mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk membersihkan jalan.
Karena banyak material kendaraan yang berserakan.
Jalanan juga sempat mengalami kemacetan parah karena jalur ditutup untuk pembersihan.
Kendaraan yang akan menuju Semarang sempat mengalami kemacetan hingga 3 km.
Tim Liputan CNN Indonesia.